Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali dalam Kongres Biasa PSSI.
Senin 30 Mei 2022 menyatakan telah menawarkan fasilitas olahraga.
Milik Universitas Pendidikan Indonesia.
Sebagai lokasi pemusatan latihan timnas sepak bola Indonesia.
Kita menyampaikan kepada Pak Ketua Umum.
Untuk jangka cepat ini, kita ada satu calonnya.
Di Bandung, Jawa Barat, ya ini di UPI.
Kenapa pilihannya ke sana?
Environment, lingkungannya itu sudah sangat cocok.
Di perguruan tinggi, pasti tenang di dalamnya.
Ada lapangan, ada fasilitas penunjang.
Dengan syarat-syaratnya.
Ini sementara yang kita gunakan.
Kalau nanti satu saat PSSI bisa menemukan.
Ada yang lebih bagus dan sebagainya, tentu kita akan pakai itu.
Tim CNN Indonesia kemudian melihat fasilitas lapangan sepak bola.
Dan sarana pendukung milik Universitas Pendidikan Indonesia atau UPI.
Fasilitas yang dimiliki memang cukup lengkap.
Selain terdapat lapangan sepak bola,
Terdapat pula kolam renang, tempat kebugaran atau gimnasium,
Serta fasilitas.

Bagi para atlet yang akan melakukan pemusatan latihan.
UPI juga memiliki sumber daya manusia yang memiliki keahlian di bidang sport science.
Serta ilmu gizi yang penting bagi pengembangan atlet.
Namun, Kepala Kantor Hubungan Masyarakat Universitas Pendidikan Indonesia.
Denny Darmawan menyatakan ada dua fasilitas yang masih perlu perbaikan.
Yakni lapangan sepak bola serta fasilitas asrama atau penginapan.
Denny pun berharap.
Kesepakatan tertulis secara resmi antara Kemenpora dan PSSI.
Dengan pihak universitas dapat segera diwujudkan.
Agar perbaikan sarana prasarana dapat segera dilakukan.
Harapannya ya lebih cepat lebih baik kan segala sesuatu.
Namun tadi kembali kemarin itu 2 hari atau 3 hari ini.
Kita baru dialog secara global ya, secara umum.
Namun dari segi kesiapan maupun
Kesepakatan itu sudah ada chemistry.
Ya, antara PSI, Kemenpora maupun dengan Pak Rektor dan Sintayong juga.
Tidak ada hal-hal yang mungkin.
Ya, kita kan jadwal pertandingan nih.
Dituntut untuk segera. Nah, mudah-mudahan ya.
Rencana Kemenpora dan PSSI untuk menggunakan fasilitas olahraga milik
Universitas Pendidikan Indonesia Bandung.
Sebagai lokasi training camp bagi timnas sepak bola putra.
Ternyata tidak bisa langsung diwujudkan.
Hal tersebut karena masih banyaknya fasilitas yang harus diperbaiki.
Termasuk stadion sepak bola.
Agar sesuai dengan standar internasional atau standar FIFA.